Adaro merupakan salah satu emiten di Bursa Efek Indonesia.
Namun sayang, Adaro belum menjadi salah satu saham dengan kinerja terbaik sepanjang 2017.
Emiten apa saja yang termasuk dalam top 10 emiten untuk 2017?
Kami akan mengulasnya dalam Top 10 Blue Emiten 2019.
Ini adalah top 10 blues dari emiten untuk versi dari Bursa Efek Indonesia.
Blue-nya sendiri diambil dari blue chips ataupun saham-saham yang memiliki kinerja.
Yang juga cukup positif dan juga aktif.
Tidak hanya positif saja namun juga aktif diperdagangkan di Bursa Efek Indonesia.
Kita lihat dulu untuk kriteria-kriteria dari pemenang-pemenang untuk saham-saham yang masuk dalam top.
Dan juga ada best-nya sendiri untuk pergerakan dan juga kinerja saham sepanjang 2017.
Telah tercatat di Bursa Efek Indonesia sebelum Januari 2017 tentunya.
karena akan dinilai mulai dari dua ribu tujuh belas awal hingga dua ribu tujuh belas akhir
2017 awal hingga 2017 akhir.
Juga tidak pernah mendapatkan sanksi ataupun juga penghentian sementara.
Dari perdagangan sehingga tidak ada ataupun sahamnya ini tidak pernah mendapatkan sanksi.
Sehingga dalam sepanjang tahun 2017 sahamnya bisa terus diperjualbelikan.
Dan selanjutnya adalah untuk menyampaikan laporan keuangan tahunan 2016 dan juga 2017.
Tentunya ini menjadi salah satu pertimbangan dari Bursa Efek Indonesia untuk melihat apakah.
Sisi dari fundamental dan juga keuangan dari emiten-emiten yang masuk ke dalam.
Jajaran emiten dengan kinerja terbaik 2017 ini juga.
Sehingga jumlah saham yang dilepas ke publik pun juga lebih besar, sehingga semakin potensinya.
Semakin liquid dan juga semakin banyak juga pihak-pihak yang tentunya bisa membeli saham.
Yang dikeluarkan oleh emiten yang terdaftar di Bursa Efek Indonesia.
Kemudian juga tentunya tidak memiliki ekuitas negatif walaupun nanti pergerakan untuk
Sepanjang tahun 2017 bisa saja emiten yang masuk ke dalam jajaran.
Top blues emiten ini kinerjanya negatif namun diperdagangkan cukup aktif dan juga mungkin.
Dilihat dari segi fundamentalnya untuk pertumbuhan dari mungkin laba bersih dan juga pendapatan.
Masih terbilang cukup positif, sehingga inilah yang menjadi salah satu perhitungan dari Bursa Efek Indonesia.
Perdagangan di sepanjang tahun 2017 sehingga mau tidak mau sahamnya ini harus aktif karena paling tidak.
sahamnya ini diperdagangkan
Kita lihat siapa yang menjadi pemenang ataupun juga mendapatkan penghargaan untuk terbaik dan khusus di tahun 2017.
Yaitu adalah PT dari Sri Rejeki Isman ataupun juga biasa disebut dengan Sritex Textile Industry.
Sebelumnya di tahun 2016 ini dipegang oleh BUMN Aneka Tambang, namun pada tahun 2017 ini dipegang oleh.
Dan di tahun 2017 pergerakan sahamnya melesat 63%.
Kita bergeser sekarang ke saham-saham yang masuk ke top 10 ataupun juga yang masuk 10 besar untuk top 10 Blues Emiten 2017 dari Bursa Efek Indonesia.
Kalau kita lihat dari segi sektoralnya ini beragam, ada dari sektor perbankan tentunya, kemudian.
Dari pertambangan dan juga ada dari commerce ataupun juga dari retail.
Yang pertama kita lihat dulu untuk perbankan ada dua, yang satu swasta, yang satu BUMN, BCA.
BCA ini kalau kita lihat pergerakan sahamnya ini di awal tahun 2017 sahamnya masih di harga Rp15.600 per unit sahamnya.
Kemudian untuk saham dari BRI, ini kita masih dari sektor perbankan, ini sahamnya juga melesat bahkan lebih tinggi lagi dari BCA.
Dari awal tahun 2017 sahamnya diperdagangkan di level 2.400.
Kemudian di bulan Desember, tempatnya di akhir tahun di angka tiga.
Kemudian yang ketiga.
Masih dari BUMN yaitu PT Bukit Asam, ini tentunya sektor pertambangan.
Terlalu kenaikannya tidak terlalu setinggi dari BCA dan juga BRI, namun masih mencatatkan kinerja saham yang positif.
Namun mungkin Bank Indonesia juga melihat dari kestabilan pergerakan saham dari PTBA.
Kemudian juga aktifnya diperdagangkannya dari saham PTBA dan juga tentunya kinerja keuangannya.
Dari tahun 2016 dan juga 2017. Di awal tahun sahamnya 2.455.
Sementara di akhir tahun 2017 sahamnya naik tipis sekali hanya dua ribu.
Kemudian ke perusahaan lainnya.
Indah Kiat Pulp and Paper Products ini yang produsen untuk menciptakan kertas.
Anda kalau misalnya ngeprint di kantor, salah satunya adalah produksi dari Indah Kiat untuk kertas-kertas A3, A4, dan juga A5.
Indah Kiat salah satu produsennya.
Sahamnya, ini pergerakan sahamnya ini.
Paling fantastis, paling menggila penguatannya sepanjang tahun 2017.
Karena tidak hanya puluhan saja kenaikannya bahkan mencapai ratusan.
Di awal tahun 2017 sahamnya masih di harga
Dan di akhir tahun lalu sahamnya melesat menjadi Rp5.400 per unit saham.
Kemudian yang kelima, perusahaan kelima adalah Matahari.
Department Store. Mungkin Anda sudah sangat akrab dengan merek ini, Matahari Retail, untuk belanja baju dan juga ada kebutuhan sehari-hari.
Saham dari Matahari Department Store ini justru bergerak negatif karena memang kalau kita lihat dari pergerakan sektor retail secara umum ada sedikit stagnansi.
Karena memang daya beli masyarakat yang juga cukup stagnan dan juga ada peralihan dari konvensional, dari retail konvensional dan juga ke online ataupun juga e-commerce.
Lagi-lagi Bursa Efek Indonesia mungkin melihat dari aktifnya saham diperdagangkan sepanjang tahun 2017 dan juga mungkin fundamental dari saham dari PT Matahari Department Store sendiri yang juga masih cukup positif mungkin dilihat dari Bursa Efek Indonesia.
Di awal tahun harganya di level 15.000.
kemudian di akhir tahun dua ribu tujuh belas
2017 sahamnya anjlok menjadi hanya Rp10.000 per sahamnya saja.
Kemudian kita bergeser ke lima perusahaan lainnya.
Ada beberapa lagi BUMN dan juga sektornya cukup beragam kembali.
Kita lihat yang pertama adalah ini perusahaan gas negara tentunya dengan adanya holding dari migas.
PGN ini juga akhirnya dilebur ke Pertamina dan juga Pertagas.
Saham dari.
Perusahaan gas negara ini juga melemah, terkoreksi.
Kemudian kita bergeser ke Telkom Indonesia, ke BUMN lagi untuk saham dari Telkom Indonesia.
Sehingga inilah yang mendapatkan predikat juga sepanjang tahun 2017 untuk top 10 Blues emiten 2017 dari Bursa Efek Indonesia. Dari 4.000 sahamnya di awal tahun lalu menjadi 4.440 hingga akhir tahun 2017. Kemudian.
Indonesia. Sahamnya melesat 38%. Berbeda dengan Pegas yang negatif 38%, Unilever justru sahamnya positif sepanjang 2017 38% dari 40.600 menjadi Rp55.900 per unit sahamnya. Kemudian ada dua BUMN Karya, ini Waskita Beton, lebih tepatnya Weton. Waskita Beton ini adalah anak perusahaan tentunya dari Waskita Karya dan juga Wijaya Karya, sama-sama BUMN Karya dan pergerakannya juga sama-sama negatif. Kalau kita lihat
Sendiri ini sahamnya terkoreksi 40% sepanjang tahun 2017 dari harga 800-an, tepatnya Rp840 per unit saham, ini melemah menjadi Rp500 per unit saham pada akhir 2017. Sementara untuk saham dari BUMN Karya
Lainnya Wijaya Karya, ini sahamnya melemah 35%. Padahal kalau kita lihat banyak sekali proyek-proyek tentunya yang dikejar.
Pemerintah dari sektor infrastruktur, namun juga ini akhirnya membuat keuangan dari BUMN BUMN karya juga terbebani.
Karena memang pekerjaan dari infrastruktur juga membutuhkan investasi yang tidak kecil sehingga harus perusahaan-perusahaan dan juga BUMN.
Ini harus mencari cara untuk memenuhi dan juga membangun infrastruktur.
Yang dikejar oleh pemerintah. Saham dari Wijaya.
Karya sendiri pada sepanjang 2017 turun 35% dari 2.400 per unit sahamnya menjadi hanya 1.000.